Ketua DPP Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Puan Maharani menyebut pertemuannya dengan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono sebagai jalan pembuka menuju rekonsiliasi kedua partai.
Puan menyebut mimpi SBY perihal menjemput dan dijemput dengan suasana yang rukun bisa terrealisasi.
Kamis sore Puan menyebut tak ada jalan buntu termasuk rekonsiliasi dua tokoh negara yakni Megawati Soekarno Putri dan juga Susilo Bambang Yudhoyono.
Namun ia menegaskan segala sesuatu harus ada momen yang tepat.
Menurutnya, rekonsiliasi politik antar dua tokoh ini merupakan momen penting menuju tahun politik.
Parpol dan rakyat harus lebih berfokus untuk membuat pesta demokrasi dengan suasana gembira dan juga damai.
Saya meyakini dan optimis tidak akan ada pernah jalan buntu.
Hanya semuanya itu kan itu harus pada timing yang tepat.
Dan Mas AHY lakukan ini merupakan salah satu jalan untuk bisa menuju sampai ke situ.
Sampai ini ya insya Allah mudah-mudahan apa yang menjadi mimpi Pak SBY bisa menjadi kenyataan.
Saling menjemput, dijemput, bahkan kemudian disambut oleh Presiden ke-8.